Bu Elsa kewalahan menghandle anak anak sendirian.
Bu Elsa kan belum biasa, Bu.
Oh gitu, yaudah coba nanti saya sama Mas Al ke sana ya.
Saya akan cek kondisi Elsa dulu di sana.
Terima kasih banyak atas bantuannya ya, Bu.
Ibu cepat sembuh ya.
Yang udah hamilin Elsa.
Jaga ucapan Anda.
Kalau kamu gak mau ngaku sekarang.
Tapi sebentar lagi kok.
Di saat waktunya sudah datang.
Kamu dan Elsa akan dapat hukumannya.
Karena sudah menutupi kasus pembunuhan.
Siap-siap tidur dalam penjara.
Kamu yang bilang sendiri sama aku kan aku harus kuat.
Aku nggak boleh emosian.
Kamu juga jangan emosian ya.
Kita juga mau ngumpulin bukti untuk masukin mereka ke penjara.
Jangan sampai karena kamu emosi, nanti semua yang sudah kamu susun jadi berantakan.
Saya tetap tenang.
Papa gak marah-marah kok nak ya.
Waalaikumsalam, Bu Andin.
Maaf saya mengganggu.
Ah, enggak kok, enggak ganggu sama sekali. Kenapa, Bu?
Ini Bu, saya mau kasih kabar ke Ibu.
Saya takutnya Bu Elsa kewalahan menghandle anak-anak sendirian.
Bu Elsa kan belum biasa, Bu.
Oh gitu, yaudah coba nanti saya sama Mas Al ke sana ya.
Saya akan cek kondisi Elsa dulu di sana.
Terima kasih banyak atas bantuannya ya, Bu.
Iya, Bu, sama-sama.
Ibu cepat sembuh ya.
Ini Bu Asri nelfon kalau asistennya Bu Laras itu harus pulang kampung.
Karena orang tuanya sakit.
Jadi Elsa sendirian di sana.
Dan Bu Asri khawatir kalau Elsa itu gak bisa ngurusin anak anak dengan baik.
Ya udah kita ke panti ya, kita cek kondisi Elsa sama anak-anak di sana ya.
Ya udah, sekalian saya mau nanya sama anak-anak.
Elsa bisa nggak menjaga mereka dengan benar?
Gimana caranya gue kasih tau ke Elsa ya?
Kalau Aldebaran udah pegang majalah itu.
Kalau misalnya gue samperin dia ke panti, pasti dia ngusir gue.
Tapi Elsa harus tahu soal ini.
Gimana sayang keadaan kamu udah agak baikan?
Ini Mama bikinin sup buat kamu.
Abis ini minum obat ya.
Pokoknya harus banyak istirahat, sayang.
Aduh, mudah-mudahan kamu cepat sembuh ya.
Mama tenang aja.
Semua ini hanya salah paham.
Ngapain dia kemari?
Ngapain sih mau pakai bilang begitu sama dia?
Iya, soalnya tadi tuh dia kan telpon.
Terus karena mama kesel.
Mama bilang ke dia kalau kamu tuh sakit gara gara dia.
Mama tolong di sini aja, biar aku yang nemuin dia.
Mau di sini.
Aku gak butuh lagi sandiwara dari kamu, Elsa.
Tolong kamu pergi.
Atau kamu jalanin hukuman.
Di panti sambil ditemenin Ricky.
Kemarin malam itu kamu salah paham.
Ricky itu datang.
Aku juga udah usir dia.
Aku gak ada hubungan apa-apa sama Ricky.
Sayang, kamu percaya sama aku ya.
Angkat aja dulu.
Gak perlu, sayang.
Siapa tahu Ricky yang nelfon.
Ya enggak lah sayang.
Pasti bukan dia.
Ngapain dia nelpon aku?
Sini aku lihat.
Dia pasti nyariin kamu, Sa.
Gak mungkin dia ngajarin kamu kalau kalian tidak ada hubungan apa-apa.
Aduh Mel, aku lapar nih.